lihat lihat eh apaan sih tutut siapa mau bertemu saya
Keributan di sini. Apa sih? Berisik-berisik aja lu. Orang gua tuh lagi no.
Lagi ngiburin temen gua, sotoy lu jadi orang. Ah. Tukang somai temennya tukang bakso, jualannya sangat enak, cuma seceng, cuma goceng. Lihat, lihat, apa sih, Suster? Saya mau ngibur temen saya. Si Suster, apa? Li, masa kamu nggak geli? Masa kamu nggak ketawa lihat Aksan? Aksan lucu banget loh barusan.
Dok, udah beberapa hari ini Lia dirawat sini, tapi kenapa nggak ada kemajuan?
Keadaan Lia ternyata lebih parah daripada yang saya duga sebelumnya.
Dia memerlukan perlengkapan terapi yang lebih canggih.
Sayang sekali, di rumah sakit ini tidak tersedia perlengkapan itu.
Dan saya sarankan agar Lia dipindahkan ke rumah sakit yang lebih bagus.
Dan besar, yang peralatannya lebih lengkap dibanding rumah sakit ini.
Bapak memanggil saya? Saya cuma bilang, saya puas dengan pekerjaan Anda.
Apa? Om dapat kenaikan gaji 5 kali lipat lagi?
Iya, Om juga nggak percaya. Ini rasanya seperti mimpi.
Tapi berarti dengan gaji sebesar itu, Om bisa mencari pengobatan untuk Lia di rumah sakit yang lebih mahal lagi.
Aneh, kenapa bisa sekebetulan ini? Saat Lia harus dirawat di rumah sakit,
Tiba-tiba Om Yos mendapat promosi dan gajinya dinaikkan 10 kali lipat.
Dan di saat kita butuh lebih banyak uang untuk pindahin Lia ke rumah sakit yang lebih bagus.
Om Yos dapat kenaikan gaji 5 kali lipat.
Nggak perlu sungkan-sungkan. Semua ini juga menguntungkan buat saya.
Yos itu seorang karyawan yang sangat brilian.
Oh ya, bonus yang tadi Anda bicarakan itu segera akan saya berikan.
Iya, Om. Makasih, Om, ya. Saya permisi.
Nggak mungkin, Yan. Seorang karyawan baru yang baru kerja 2 bulan dapat kenaikan gaji sebesar itu.
Lang, gue udah gak tau Lang gimana caranya nolongin Lia. Om Yos sudah gak mau nerima bantuan dari gue.
Yaudah ya akhirnya mau gak mau gue ngelakuin itu semua, Lang.
Lang, lu juga mau kan kalau kondisinya Lia tuh balik stabil lagi, Lang, kayak awal. Lu juga mau kan?
Thanks ya, Lang.
Semua surat-surat sudah beres. Surat pengantar dari dokter juga sudah ada.
Berarti besok kita hanya tinggal tunggu ambulans yang jemput Lia supaya dia bisa dibawa ke rumah sakit yang baru itu.
Jadi mereka mau memindahkan Lia ke rumah sakit yang lebih bagus.
Nggak akan aku biarkan. Anak itu udah membuat aku kehilangan Ranti.
Dan dia bahkan pernah membuat aku mendekam di rumah sakit jiwa.
Aku gak akan biarin dia sembuh segampang itu.
Nah, itu ambulannya udah datang.

Kami dari rumah sakit mau menjemput pasien yang bernama Lia. Tapi Lia baru
Om yang teledor.
Kenapa juga Om membiarkan Lia?
Dibawa oleh supir itu tanpa Om dampingin.
Apa yang terjadi dengan Lia sekarang ya?
Di mana Lia sekarang?
Kalau ada terjadi apa-apa dengan Lia bagaimana?
Apalagi Lia sekarang ini kan.
Nggak bisa menjaga dirinya sendiri.
Mungkin Om sempat ngeliat.
Siapa tahu aja kan kalau Om ngeliat.
Ayo turun kuliah.
Kamu tunggu di sini ya.